2 hari menjelang puncak pelaksanaan ibadah haji, yaitu wukuf di Padang Arafah, persiapan demi persiapan terus dilakukan untuk menyambut.
Penjuru dunia. Faktor keselamatan, keamanan, dan juga kenyamanan dari para jamaah haji menjadi hal utama yang diperhatikan dalam mempersiapkan maktab-maktab di Padang Arafah ini.
Seperti yang kita lihat saat ini, kami berada di Arifah, ini H-2 menjelang Arafah.
Alhamdulillah sepenuhnya udah selesai, tinggal atribut-atribut kecil, pemasangan AC, tenda, full semuanya udah clear.
Termasuk di Maktab 112 ini kelebihannya memang di tendanya cukup besar.
Ada musola dan ada juga di sini untuk kamar masing-masing jamaah.
Dan ada buffet kita siapkan serta kamar mandi ada di dalam tenda itu sendiri.
Suhu, tapi alhamdulillah di Maktab 112 kita sudah pakai aircon, air cooler, water evaporator untuk menurunkan suhunya.
Kami menghimbau kepada seluruh jamaah haji tahun ini mempersiapkan fisik karena saat ini udara yang cukup sejuk.
Mencapai bisa.
45 sampai 48 derajat Celcius.
Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sudah sempat konsultasi sih sama keluarga-keluarga yang sudah berhaji sebelumnya.
hotline yang sudah mulai edit semua konten itu adalah darius satu
Sama om-om, sama nenek.
Nenek kita bagaimana. Dan alhamdulillah di sini.

Teman-teman yang sama-sama dalam satu rombongan.

nenek nenek kita bagaimana
dan alhamdulillah disini semakin banyak juga
tambahan ilmu yang kita dapat
ustadz ustadz yang ada di
alisan maupun teman teman
yang sama sama dalam
satu rombongan dengan kita